Ya, pasca menangkap terduga teroris, Mabes Polri melakukan gelar barang bukti dengan total sudah 10 orang yang ditangkap oleh tim Detasemen Anti Teror.
Sejumlah barang bukti berupa sisa bom, senapan laras panjang, cairan kimia, ratusan peluru dan bendera ISIS diamankan oleh tim Densus 88 anti teror dari seluruh terduga teroris dalam jaringan teroris Bekasi.
Sebelumnya, dua dari anggota keluarga yang ditangkap oleh tim Densus 88.

Sementara satu orang, Tutin Sugihartin, dibawa ke markas Brimob Kelapa II Depok untuk diperiksa.
Hendra Gunawan dan anaknya dianggap tidak terbukti terlibat tindakan teroris.
Oleh polisi, pasangan anak dan ayah ini diperbolehkan untuk pulang ke rumahnya.
Sementara itu, Tutin Sugihartin yang merupakan istri Hendra harus menjalani pemeriksaan.
Tutin diduga terlibat jaringan Bekasi yang hendak melakukan aksi teror di istana beberapa waktu lalu.